Saat ini di belakang saya sudah ada pesawat A220.
Pesawat jenis ini bukanlah pesawat baru, namun memang maskapai Indonesia belum ada yang menggunakannya.
Saat ini saya untuk pertama kalinya akan menggunakan pesawat A220-300 menuju Lampung.
Penerbangan ke Lampung ini merupakan joy flight dari pesawat Airbus A220-300 untuk mempromosikan ke pasar Indonesia.
Penerbangan Joy Flight ini dihadiri oleh beberapa perwakilan maskapai tanah air.
Pesawat A220-300 ini cukup unik karena tidak dikembangkan sendiri oleh Airbus.
Pesawat berkapasitas 130 hingga 160 kursi ini awalnya dibuat Bombardier Kanada dengan seri CS300 yang terbang pertama pada 2015.
Namun Bombardier kemudian diambil alih oleh Airbus pada 2016 dan kemudian Airbus mengganti nama Bombardier CS300.
Menjadi Airbus A220.
Pangsa pasar pesawat A220-300 bersisihan dengan tipe Boeing 737 dan bersaing langsung dengan Embraer tipe E-Jet dari Brazil.
Saat ini saya sudah berada di dalam pesawat A220-300 dan keunikan dari pesawat ini bisa dilihat dari kursinya.
Jika pada umumnya kursi pesawat itu terlihat lebih gemuk, nah di sini desainnya lebih modern atau lebih slim.
Tempat majalah yang biasanya mungkin terletak di bawah ini sudah ada di atas.
Dan untuk lebar dari kursi di sini sendiri itu 18,5 inci atau lebih luas dan lebih lebar daripada kursi pesawat pada umumnya itu biasanya 17 inci.
Sebanyak 785 unit pesawat Airbus A220-300 telah dipesan oleh berbagai maskapai di seluruh dunia.
Saat ini A220-300 melirik pasar Indonesia yang dinilai potensial.
Meski hingga saat ini belum ada tindak lanjut serius dari maskapai Indonesia sendiri.
Having this discussion with all these airlines around the region.

jadi mereka belum memasang perintah
What the outcome will be. So they haven't placed an order? Not yet. So right.
Now they haven't placed an order, so this is the reason why we're in this region to show.
The aircraft. So we want the customers to feel it, touch it, fly on it, to see how great it will be to fly on the aircraft.
Konsultan dan pengamat penerbangan Gary Sujatman mengatakan,
Masih ada kendala di dunia penerbangan Indonesia yang membuat pesawat A220-300 hingga saat ini belum dilirik.
Salah satunya karena maskapai dalam negeri masih dalam pemulihan setelah pandemi.
Jumlah penumpang baru naik, tapi kan keuangannya butuh waktu untuk pulih.
Kita juga lihat semua maskapai di dunia juga lagi sedang kendala dengan suku cadang.
Yang menjadi kendala untuk recovery dan itu butuh waktu.
Gary juga menambahkan saat ini pesawat di Indonesia.
Didominasi oleh tipe Boeing 737 dan A320 dengan kapasitas mencapai 180 penumpang.
Di bawah tipe tersebut tersedia pesawat ATR dengan kapasitas hanya 70 kursi.
Pesawat A220-300 dinilai dapat menjadi jawaban untuk mengakses bandara-bandara dengan runway kecil di wilayah Indonesia.
Serta menjawab kebutuhan pesawat kategori sedang.